Dan kalau yang disusun seperti menara atau tower ini dijual mulai Rp400.000.
Kemudian lahirnya pencak di halaman masjid atau di lapangan.
Advertise their plans and offers and discounts. So from that perspective, it tends to have a fairly significant impact.
Dan sejak tahun 2022 hingga saat ini.
Untuk produksi Sinovac karena Sinovac ini harus diubah menjadi vaksin yang jadi.
Dalam seminggu kasus aktif varian COVID-19 di Kota Bandung.
Bukan penghujatan juga. Kenapa kok saya melakukan ini, kegiatan saya disebut dengan apologetika.
Nah, kita sudah lihat kalau untuk kasus yang ini.
Tapi seiring berjalannya waktu, PPN, GST, sales tax itu makin banyak sebagai kontribusi penerimaan.
Gue basket gue main, bola gue main.
Tapi orang Indonesia tuh wajib ada gorengan.
Eh, tapi masih sama Kennard gak sih itu? Satu tim gak sama Kennard?
Namun di era 1900-an, sus menjadi kue dengan isian krim.
Proyeksinya tentang ekonomi global dan juga menantikan rilis tenaga kerja di Amerika Serikat ya.
Mungkin itu yang dimaksud oleh BRIN ya.
Nah, ini ada pertanyaan sih dari temen gue.
Merayakan ulang tahun kemerdekaan Indonesia yang ke-78 itu.
Kalau potong bisa dibebaskan hanya kalau ada orang mati.
Ya, ini salah satu indikasi apa ya? Ini satu indikasi.
Nah sekarang kan lu udah mutusin ke Impact lagi.
Lantaran kerap menyabet juara dalam ajang karapan sapi.
Jadi sampah itu bisa dimanfaatkan melalui teknologi landfill.